Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Muhyiddin. Saya nggak berani kalau sendirian, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua dengar ada ribut-ribut ya? Iya, Mat. Di rumah Pak Muhyiddin.
Kenapa sih lu selalu aja belain keluarga Selvi?
Posternya Akang dicoret-coret.
Yuk, masuk ke dalam.
terima kasih kak
Ngomongnya di dalam.
Yuk, yuk, yuk.
masuk ke dalam
saya ngomong di dalam aja
masuk ke dalam
masuk ke dalam
Itu memang strategi gue.
Poster si Muhyiddin yang di seberang.
Sengaja gua tambahin tulisannya.
Biar dia marah.
Sekarang warga jadi tahu.
Kalau si Muhyiddin itu jahat.
Mantul, Oma, mantap betul.
Ya tapi nggak boleh kayak gitu juga, Oma.
Lu kenapa sih selalu aja belain keluarga Selvi?
Gue gak belain Pak Muhyiddin.
Ini buat keselamatan Oma.
Oma tuh kan udah tua, tinggal berdua sama Mbak Siti.
Nanti kalau mereka kalap gimana?
Pantes jadi marketing.
Ini lihat nih. Ini.
Pasti orang suruhannya Pak Muhid.
Orang kayak gini, gimana kita mau jadikan pemimpin?
Mbok ya kalau ngomong jangan sembarangan.
Belum tentu itu.
Apa yang belum tentu?
Ya ndak mungkin.
Pak Muhid bikin begini.
Ini nih namanya ndak cerdas.
Langsung nuduh Pak Muhid.
Ya bisa aja supaya Mamat yang dituduh.
Buat saya sih jelas.
Ini pasti fitnah dari kubunya Pak Rizal.
Biar Pak Muhid terlihat jelek.
Saya sih ndak mau pilih Pak Rijal.
gak mungkin pak muhyiddin

gak mungkin pak muhyiddin
Ya jelas gak mungkin lah.

Ada yang nggak mungkin.
Dia kan orangnya penakut.
Beda sama Pak Muhyidd.
Eh, ibu, ibu ada apa sih nih rame-rame?
Nih Po, nih lihat nih.
Posternya Bang Rijal.
Diruksak sama kelompoknya Pak Muhyiddin.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Kalau Pak Muhyiddin itu jahat,
Nggak mungkin dia jadi orang sukses.
Alah, pasti itu Pak Muhyiddin.
Eh, Pok, dengerin ya.
Pak Muhyiddin itu orangnya gagah.
Nggak ada tampang buat main tikam belakang.
Orang yang suka menikam dari belakang.
Badannya kurus, kecil.
Tak seperti suami Ambo, udah habis.
Indak suko manekam dari balakang.
Apa hubungannya sama udah habis?
Ini pemilihan.
RW.
Jangan main fisik.
Itu namanya penghinaan.
Nanti kalau Uni minta bantuan sama saya,
Tapi awas kalau kamu minta rendang sama Ambo.
Indak bakalan ambo kasih.
Siapa yang minta rendang?
Gak usah ya.
Posternya Bang Rijal katanya dicoret sama disobek-sobek sama warga ya? Iya.

Terpecah belah, Mpok.
Masuk, Tin, masuk.

Rijal nyerang kita. Ntar gua telepon si
Kenapa ya, Pok? Kang Rizal teh nyerang.
Ke sini? Ya karena dipikir Bang.
Yang nyobek itu poster.
Dokternya. Mbak Ipah memang udah tahu kok kalau Bang.
Mbak Ipah mah gak marah, Mbak Ipah mah malah seneng.
Mana? Tadi teh Tina.
Itu orang-orang ngapain dong kemari?
Biarin gue yang keluar.
Saya cari di pos sana.
Ternyata sampai ada di pos sini.
Enaknya kalau punya banyak pos.
Jadi bisa ngepos di mana aja.
Apalagi di sini banyak koran loh.
Kamu masih pagi kok udah lari-lari, Mas?
Warga nyerang rumah Pak Muhyiddin.
Saya nggak berani kalau sendirian, Mas.
Gua denger ada ribut-ribut ya.
Di rumah Pak Muhyiddin.
mereka bisa ntar dah

yang pribadi mampu mampu
zoom injoinanking pembangkit menu